Aku harus menolongnya.
Kau tidak bisa ke mana-mana.
Tolong pastikan semua pengungsi.
Berada di dalam istana.
Bagian tengah istana masih kosong.
Mereka bisa menempati tempat di sana.

Aku akan menang.
Aku akan menang.
Aku
Aku
Hanya itu saja kekuatanmu. Ayo keluar.
Lagi. La haula wala quwwata illa.
Billahil aliyyil azim.
Kalau kau tidak punya kekuatan lagi, sekarang.

Sedang bertarung? Entahlah. Tapi sepertinya
Dia memiliki ilmu yang sangat tinggi.
Abikara. Apakah itu Abikara? Wajahnya memang mirip Abikara.
Tidak mungkin itu Abikara.
Karena saat ini dia pasti sudah dewasa. Apa?
Dia itu Kian Santang yang dahulu menyamar menjadi Abikara.
Menghancur leburkan kita. Ya, mungkin saja.
Dia Kian Santang. Tapi kenapa setelah
Lama tidak bertemu. Dia masih nampak muda.
Aku
lima ratus meses makanya

Ya Allah, perasaan buruk apa ini? Apa yang terjadi pada putraku? Mari kita cari dia, adikku. Baik, kakak.

Sudah ada yang menyelamatkannya. Ayo kita cari.

Kau tidak akan bisa lolos dariku.
Ayo kita kejar mereka.
Sebenarnya apa yang terjadi pada putraku?